Seorang pengusaha asal Malang memberi apresiasi atas lolosnya timnas Indonesia ke babak final AFF 2019.
Ya, apresiasi tersebut yakni dengan memberikan bonus 500 juta bagi para pemain dan ofisial timnas.
Bahwa asuhan Shin Tae-yong, pemain benar-benar meningkat, ya kan. Sekarang lebih banyak berlari, lebih banyak effort, ya kan, dan daya juang dan determinasi semakin tinggi. Saya yakin kita bisa juara di tahun ini.
Pemain dan ofisial juga akan mendapat tambahan bonus 1 miliar rupiah jika berhasil membawa pulang gelar juara ke Indonesia.
Keberhasilan timnas menuju final Piala AFF.
Tidak terlepas dari sosok kiper Nadeo Argawinata.
Kiper timnas yang mampu menggagalkan tendangan penalti pemain Singapura ini merupakan pilar terakhir timnas menghadapi Thailand di partai final nanti.
Ibu Nadeo di Kediri berharap doa dari masyarakat Indonesia agar timnas juara Piala AFF 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.